Yang ini masih parkir juga.
Sekarang yang jadi sasaran pasti kita.
Kalau nanti saya telat datang.
Kamu gak usah cari saya.
Saya mau ke rumah si Jack dulu.
Dia kena musibah.
Jack yang dulu di sini?
Saya baru gantian sama Otang.
Belum lama Otang pergi.
Tahu-tahu ada yang datang.
Satu orang meeting saya dari belakang.
Terus satu orang lagi berdiri depan saya.
Dia bilang mulai besok.
Kamu nggak boleh parkir lagi di sini.
Karena gak punya izin.
Mereka itu siapa?
Kemungkinan dari ormas.
Nanti Aa yang ngurus.
Kamu tuh istilahnya akamsi.
Masa diusir orang luar?
Ini urusan kita semua.
Kita lawan bareng-bareng.
Kalau saya minta tolong ke kamu sama Murad.
Saya mau tahu.
Apa pun tentang dia.
Belum benar-benar clear.
Sedang kembali untuk menyelesaikan tugasnya.
Kalian harus menyiapkan.
Orang-orang yang akan kita tempatkan.
Di titik-titik yang sudah dibersihkan.
usman ada yang ngejar
saya mau dibawa kemana
Bye.
Aku
kita ke rumahnya
Kejar.
Kamu masih bantu?
Kalau kamu jalanin tugas dari saya.
Bisa diatur, Kang.
Gimana usaha pertanian kamu?
Gitu aja, Kang.
Repot sama harga jual.
Kalau panen lagi rame, harga malah turun.
Masih mau jalan terus?
Sebelum ada usaha yang lebih bagus.
Nggak ada petunjuk apa-apa.
Hari ini anak saya kuliah.
Dia pulang jam 12.
Yang itu jangan.
Saya dicegat di jalan sama tiga orang.
Orang kemarin mau mukulin Kusman.
Tapi nggak jadi karena ada kita.
Saya diseret ke gang.
Yang dipukulin ini.
tiga kali sampai saya rumuh

Sampai saya rubuh.
tiga kali sampai saya rumuh
Aktif? Ya.
Saya sama Panca ada yang mukulin.
Orang yang kemarin mau mukulin Kusma.
Iya.
Habis dipukulin juga.
Seperti kamu sama Panca.
Yang ini masih parkir juga.
Sekarang yang jadi sasaran pasti kita.
Nggak ada pulsa.
Kita langsung aja ke tempat dia.
Sekarang harus ada orang seperti yang dimaksud Serena.
Yang di sini juga masih ada.
Nanti kita lapor ke Bang Edi.